Beralih ke Jawa Timur, polemik bus Surabaya kini mulai mendapat titik terang.
Setelah tiket bus berupa sampah yang tertimbun tidak bisa diolah dan tidak dapat dijual.
Wali Kota Surabaya mengeluarkan peraturan wali kota agar sampah-sampah plastik ini dapat dijual.
Meski peraturan Wali Kota Nomor 67 Tahun 2008.
Tentang kontribusi sampah untuk penggunaan layanan bus Surabaya sudah dikeluarkan 30 Oktober lalu.
Tak serta-merta timbunan sampah ini bisa langsung dijual.
Ini beneran ya, punya gunung buatan nih Mas ya.
Gunung dari sampah plastik.
Jadi sedikit cerita saja ya.
Saya terakhir ke sini ini adalah 3 minggu yang lalu.
Dan gunungan ini belum ada.
Dan ketika saya udah.
Minggu ke sini ya, Mas.
Ternyata nambah segini banyaknya puluhan karung sampah plastik.
Nah, Mas, ini kan proses nih ternyata akhirnya sesudah berbulan-bulan ini diolah nggak bisa, dijual nggak bisa.
Kalau buat masnya ini gimana, Mas, akhirnya bisa kemungkinan bisa dijual, Mas?
Boleh sini, Mas.
Bus Surabaya yang menggunakan tiket botol sampah mulai beroperasi sejak April 2018.
Hingga awal November ini sudah terkumpul 39 ton botol.
Selama ini semakin.
Lama, timbunan botol yang disimpan di rumah kompos Rungkut ini membuat lahan produksi kompos dari sampah daun kota semakin menyempit.
Sampah yang tak bisa diolah dan dijual ini sempat menjadi polemik.
Sebelumnya, DPRD Kota Surabaya menyatakan belum ada payung hukum untuk perolehan botol plastik dari armada berplat merah ini.
Oleh karena itulah ya boleh-boleh saja pemerintah kota mengeluarkan Perwali.
Tapi yang lebih spesifik sebenarnya yang lebih memperkuat aturan itu adalah perda.
Perda itu payung hukum yang kiranya dibahas antara DPRD dan pemerintah kota.
Kalau perwali kan ya itu kan inisiatif daripada wali kota untuk mengisi daripada di mana aturan perdanya yang belum dibuat itu.
Saat ini sampah plastik masih di bawah wewenang Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau Kota Surabaya.
Sampah sedang dalam proses pengajuan penjualan melalui layanan pengadaan dan pengelolaan aset LP2A.
Pemerintah Kota Surabaya. Saat ini kan sudah terkumpul 39 ton.
Jadi kita mengusulkan kepada wali kota untuk penjualannya.
Sebelumnya diusulkan pula penetapan penggunaan barangnya.
Seperti itu. Nanti kemudian kita tunggu hasil dari disposisinya ke mana.
Nah, kalau menurut aturan dari barang milik daerah itu nanti di proses penjualannya dilakukan.
Sama bagian perlengkapan atau LP2A.
Hasil dari LP2A inilah nantinya akan menentukan bagaimana sistem penjualan sampah-sampah plastik ini, apakah dijual lelang atau dijual tanpa lelang.
Sejatinya program bayar tiket bus dengan botol sampah ini punya tujuan menambah transportasi umum yang layak.
Sekaligus meningkatkan kesadaran masyarakat untuk merawat lingkungan.
Ternyata program ini tidak serta-merta berjalan mulus.
Perlu regulasi yang harus dipenuhi.
Pemerintah daerah agar tidak menyalahi proses hukum.